Dia keluar melihat matahari ya, terbit.
Ingsun medal, ingsun larangan.
Jadi saya lahir, saya akan menerangi.
Ingsun medal, ingsun madangan.
Jadi keluar aja kata Sumedang.
Nah, jadi Sumedang sedangkan larang adalah jarang. Ada yang.
Ada yang dimengertikan kepada jarang atau ada yang dimengertikan juga sebagai datar.
Dari kerajaan yang ada dalam datar.
Sumedang merupakan ibu kota Kabupaten Sumedang, Provinsi Jawa Barat.
Dengan jumlah penduduk yang mencapai 1 juta jiwa.
Mayoritas warga Sumedang masih berprofesi sebagai petani.
Nama Sumedang berasal dari kata Ingsun Medal, Ingsun Madangan.
Yang berarti aku lahir, maka aku memberikan penerangan.
Dalam Babat Sumedang, pemberian nama Sumedang ini diberikan pada masa Prabu Tajimalela.
Yang dipercaya merupakan pendiri awal Keraton Sumedang Larang yang berada di Kabupaten Sumedang.
Keraton Sumedang Larang merupakan salah satu kerajaan Sunda di Jawa Barat.
Sejarah kerajaan bercorak Islam ini berawal dari abad ke-8 Masehi.
Dan sempat berada di bawah kekuasaan Kerajaan Pajajaran.
Cikal bakal peradaban Sumedang Larang berawal dari munculnya kerajaan Tembung Agung.
Yang didirikan Prabu Aji Putih pada 678 Masehi.
Dan berpusat di Citembong Karang yang saat ini termasuk wilayah Kabupaten Sumedang.
Di masa-masa akhir Kerajaan Sunda itu di Tatar.
Di wilayah sudah semakin banyak lagi orang yang beragama Islam.
Terlebih sesudah tentunya Sunan Gunung Jati atau Syarif Hidayatullah.
Mendirikan Kerajaan Cirebon pada 1475.
Itu ada menjadi awal munculnya pusat kekuasaan politik di Jawa Barat, Tatar Sunda.
Dan sejak itu pula kita masuk ke era Islam pada dasarnya.
itu lebih lebih sudah kerajaan sunda hancur pada seribu lima ratus tujuh puluh sembilan
Jadi kerajaan Sunda itu menjadi kerajaan Hindu Buddha terbesar yang usianya paling panjang ya.
Yang paling panjang usianya di Indonesia itu.
Dia 909 tahun.
Nah, sudah itu hancur, maka kemudian kita masuk era Islam.
Era Islam itu berhimpitan dengan masa mahasir Kerajaan Sunda.
Yaitu dengan adanya kerajaan Cirebon, kemudian muncul Banten.
Dan kemudian setelah Banten juga dalam beberapa versi kan muncul juga Sumedang Larang.
Atau secara tidak langsung sesudah berakhirnya kerajaan Sunda Pajajaran.
Maka ada tiga kekuatan politik besar yang muncul kemudian pada masa Islam.
Yaitu Cirebon, Banten, dan kemudian Sumedang Larang.
Keraton Sumedang Larang.
Merupakan salah satu kerajaan berpengaruh di Jawa Barat.
Keberadaan kerajaan di Sumedang tercatat dalam berbagai kitab atau naskah kuno.
Seperti Carita Parahyangan dan catatan Bujangga Manik tahun 1400.
Selain itu, Raja-Raja Sumedang tercatat pula di kitab Waruga Jagat dan Carita Ratu Pakuan.
Salah satu peninggalan yang masih berdiri saat ini ialah Komplek Keraton Sumedang Larang.
Yang berada di wilayah Gedung Negara di pusat kota Sumedang.
Bangunan tertua di komplek Gedung Negara ialah Gedung Sri Manganti.
Yang dibangun pada tahun 1706 oleh Bupati Dalam Adipati Tanumaja pada masa penjajahan Belanda.
Saat ini Gedung Sri Manganti kembali dipergunakan sebagai keraton oleh Sumedang Larang.
Namun seluruh peninggalan dan bukti sejarah Keraton Sumedang Larang disimpan di dalam gedung pusaka.
Yang merupakan museum dari pusaka-pusaka kerajaan sekaligus bukti sejarah awal Keraton Sumedang Larang.
Salah satunya mahkota Binokasi yang merupakan simbol dari Keraton Sumedang Larang.
Dalam Babat Sumedang disebutkan, semasa kejayaan Pajajaran.
Ada empat pejabat tinggi Pajajaran yang berasal dari Sumedang.
Yaitu Mbah Jaya Perkosa, Nangan, Kodang Hapa, dan Teroh Peot.
Keempat orang ini mulanya mengabdi pada Pajajaran.
Ketika Pajajaran runtuh, keempat pejabat tinggi ini diamanahkan untuk menyerahkan mahkota bernama Binokasi.
Dari Raja Pajajaran Raja Mulia Surya Kencana kepada Prabu Gesan Ulun.
Setelah dinobatkan sebagai Raja Sumedang Larang.
Prabu Gesan Ulun ditunjuk sebagai nalendra penerus kerajaan Sunda.
Dan mewarisi daerah bekas wilayah Pajajaran.
Sebagaimana dikemukakan dalam Pustaka Kertabumi yang ditandai dengan penyerahan mahkota Binokasi.
Pada tahun 1578, pada saat Kerajaan Pajajaran dipimpin oleh Prabu Seda Surya Kancana.
Mentitahkan kepada Senopati Pajajaran yang terkenal dengan Eyang Jaya Perkasa.
Itu diperintahkan oleh Prabu Seda Surya Kencana untuk menyerahkan mahkota Binokasih ini ke Kerajaan Sumedang Larang.
Dan itu diterima oleh Kerajaan Sumedang Larang pada tanggal 22 April.
Sumber primernya adalah kitab atau naskah Warga Jagat.
Jadi di kitab itu diterangkan.
Tentang atribut-atribut kebesaran Pajajaran diserahkan ke Kerajaan Sumedang Larang.
Pemberian mahkota Binokasih menandakan pemerintahan Prabu Gesan Ulun pada periode tahun 1578 hingga 16.
Baru setahun Gesan Ulun menjadi raja di Sumedang.
Kerajaan Pajajaran hancur akibat serangan Kesultanan Banten pada 15.
Di tengah kekacauan itu,
Prabu Gesan Ulun mendeklarasikan Sumedang Larang sebagai penerus kerajaan Pajajaran.
Pendeklarasian ini ternyata mendapat dukungan dari berbagai pihak.
Mengingat Prabu Geusan Ulun adalah keturunan raja-raja di Tanah Sunda.
Di masa kejayaannya.
Keraton Sumedang Larang menguasai hampir seluruh Jawa Barat.
Kecuali wilayah yang dimiliki oleh Kesultanan Banten dan Kesultanan Cirebon.
keturunan laos seperti yang di banquet ini menjadi step amount yang memiliki datuk per lifted up biru
agar princesal prices perdaturan beraminan jabang
menjajah agar rlyar ukuran lainnya di cantik

Yang bisa dilarapkan dalam kehidupan bermasyarakat.
Sistem sosial yang digunakan menggunakan filosofi tradisi Sunda Tritangtu di Buana.
Yang diartikan sebagai tiga penentu kebijakan dunia.
Yaitu karesian atau kesejahteraan, keramaan atau kemakmuran, dan keratuan atau pemerintahan.
Filosofi Tritantu di Buana masih dipegang erat oleh Keraton Sumedang Larang hingga saat ini.
Di mana Sri Radia yang merupakan pimpinan keraton berperan sebagai pemberi nasihat dan sabda kepada masyarakat adat.
Yang dibantu oleh Mangkubumi atau penerus kerajaan.
Sementara sistem kebudayaan keraton dijalankan oleh Mahapatih yang dibantu oleh Panata Panata.
Atau penasihat yang menjalankan sabda dari Sri Radia untuk kepentingan masyarakat adat.
Pertama, takut kepada Maha Pencipta.
Kedua, mempertahankan marwah leluhur kita.
Karena leluhur kita tidak ada mengajarkan kamu harus korupsi.
Malah kakek saya itu ya.
Seorang bupati, seorang yang statusnya raja, itu ahli puasa.
Beliau itu kalau makan buka puasa bukannya sama pepetek.
Tahu nggak pepetek?
Oh, nggak tahu.
Ikan asin yang gepeng.
Anggap itu yang kecil segede gini.
Beliau itu itu.
Ya, ada di sini naskahnya.
Artinya dari dulu juga sudah mengajarkan hal-hal sederhana, kesederhanaan.
Iya, dari dulu juga.
Sekarang juga kita sederhana karena terpaksa ya.
Nah ini karena diajarin oleh leluhur kita.
Aki ge baheula kitu, ome bahasa Sunda.
Saya juga di itu.
Makanya kita suka melihat tuh, kakek saya juga dulu gitu.
Wayahna we ayeuna mah kitulah.
Makanya itu seru, seru. Bukan.
Bukan saya aja.
Bukan Sumedang aja.
Yang Banten, Cirebon juga sama lah.
Pasukan arak-arakan bersiap menyambut kedatangan raja dan sultan dari kerajaan-kerajaan Nusantara di Indonesia.
Pada tahun 2021, Keraton Sumedang Larang dipercaya menjadi tuan rumah perhelatan Festival Adat Kerajaan Nusantara.
Puluhan raja dan permaisuri dari kerajaan dan keraton yang ada di Indonesia.
datang dengan menggunakan peralatan yang berbeda
Adat dan kebesaran mereka masing-masing.
Penyambutan dilakukan sebagai bentuk penghormatan dari tuan rumah Keraton Sumedang Larang kepada tamu undangan.
Di masa kini, meski hanya berperan sebagai pelestari kebudayaan bangsa.
Eksistensi kerajaan dan keraton di Nusantara.
Masih terus ada menghiasi keragaman yang ada di Indonesia.
Nah.
Salah satu organisasi yang menaunginya.
Majelis Adat Kerajaan Nusantara yang baru dibentuk pada tahun 2019 lalu.
Kehadiran Majelis Adat Kerajaan Nusantara menjadi wadah bagi kerajaan dan keraton yang ada di Indonesia.
Untuk menunjukkan eksistensi dan memperlihatkan kekayaan budaya yang dimiliki oleh Indonesia melalui kehadiran kerajaan dan keraton di Nusantara.
Saat ini ada sekitar 54 kerajaan dan keraton yang tergabung di dalam Majelis Adat Kerajaan Nusantara.
Setiap tahun, perkumpulan ini mengadakan pertemuan yang diberi nama Festival Adat Kerajaan Nusantara.
Tujuannya sebagai ajang silaturahmi dan menunjukkan peran mereka bagi masyarakat.
Sebelum ada negara republik ini, ada kerajaan-kerajaan Nusantara.
Alhamdulillah para raja ini mengikhlaskan hadirnya negara NKRI.
Sehingga kehadiran para raja-raja saat sekarang ini merupakan aset kebudayaan.
Yang kiranya harus dilestarikan.
Yang mana fungsi berkumpulnya raja-raja ini mempererat tali silaturahmi, terus memperkuat kebudayaan. Ya.
Jadi diharapkan dengan event-event seperti ini menguatkan, ya, menguatkan identitas kita.
Agar kita tetap memperkuat NKRI.
Kebudayaan tetap dilestarikan.
Tujuannya untuk membangun kembali budaya-budaya peninggalan leluhur, peninggalan sejarah-sejarah negara kita.
Karena nggak ada bangsa kita ini tanpa ada raja-raja zaman dulu.
Selama 3 hari, penampilan dari berbagai kerajaan dan keraton di Nusantara bisa dinikmati masyarakat luas.
Keragaman budaya mulai dari pakaian adat, tarian tradisional, dan berbagai pusaka yang dibawa oleh masing-masing delegasi kerajaan dan keraton.
Keragaman budaya menunjukkan adanya potensi kekayaan budaya dan sejarah dari masing masing daerah.
Kalau kita bicara, kan kita kadang-kadang ini kita melakukan apa sih gunanya?
Pasti gunanya guna materialistik kan akhirnya kan.
Itu ada bisa sebagai destinasi wisata.
Biasanya wisata sejarah.
Kalau kita perhatikan.
Apa yang menjadi ujung tombak wisata di luar negeri itu pasti semuanya heritage.
Dan kalau kita bisa merekonstruksi itu semua, baik yang namanya Tarumanegara.
kan sekarang kita tidak tahu posisi taruman negara di mana ya
Kita bisa merekonstruksi.
Kita bisa merekonstruksi kerajaan Sunda.
Kita bisa melihat Kerajaan Galuh.
Maka itu bisa pusat-pusat pengembangan destinasi wisata di Jawa Barat.
Dan kalau kita bisa destinasi wisata kan berarti pasti kita akan mendatangkan pemasukan atau berupa PAD bagi pemerintah setempat.
Nah, jadi itu.
Tapi kalau bicara dalam konteks tentunya kita bicara.
Yang namanya kita bicara tentang bisa dikatakan pewarisan nilai sejarah.
Intinya itu adalah.
Bahwa dengan dibangun artefak itu bisa memberikan pemahaman yang lebih baik tentang sejarah Jawa Barat.
Sejarah Sunda di masa lampau.
Inilah yang sekarang banyak sekali dilupakan.
Maka tidak heran kalau kita bicara tentang bangsa yang besar ini, kita mengalami disebut dengan amnesia sejarah.

Semakin malam tidak menyurutkan niat masyarakat adat Tajilarang di.
Di Kabupaten Sumedang ini.
Untuk tetap melaksanakan ritual pembuatan pusaka bagi raja.
Masyarakat adat Tajilarang merupakan masyarakat adat.
Yang berada di bawah Keraton Sumedang Larang sejak ratusan tahun silam.
Sejak saat itu pula, berbagai jenis pusaka sudah dibuat oleh Tajilarang.
Untuk keperluan Keraton Sumedang Larang.
Pusaka untuk raja dibuat dengan tradisional dengan cara ditempa berkali-kali.
Proses pembuatan pusaka ini dapat memakan waktu hingga satu bulan.
Pembuatan pusaka dari masyarakat adat untuk raja yang berkuasa.
Telah menjadi tradisi di Keraton Sumedang Larang.
Setiap pusaka yang diberikan menjadi simbol dan harapan dari masyarakat.
Terhadap raja yang berkuasa.
Jadi tujuannya ini sebagai simbolis.

Berharap bahwa Sumedang, pemimpin di Sumedang itu.
Bisa memegang teguh pusaka yang kita gunakan dengan sejenis segala filosofisnya.
Dan kami berharap nanti yang memegang pusaka ini.
Mempunyai sifat seperti sifat-sifat leluhur kita yang jadi panutan kita.
Istilahnya teuas peureub lepas usap ke pageuh lega awur.
Itu yang kita harapkan ya.
Teuas peureub lemes usap.
Jadi teuas peureub itu keras ya.
Keras artinya dia tegas.
Yang salah dikatakan salah, yang benar diberi hadiah itu.
Tapi lemes usap itu artinya.
Ke siapa pun dia itu someah.
Dia itu kasih sayang ke setiap orang.
Terus apa kepel pageh.
Kepepage itu artinya.
Dia itu tidak, kalau kata saya tidak muntah.
Kalau anggaran itu sesuai dengan.
Apa yang dianggarkan lega awur.
Ketika sudah emang dianggarkan untuk peruntukan masyarakat.
Ya dia tuh nggak pedit.
Berikan aja kepada masyarakat gitu, legawur.
siapa pun yang membutuhkan dia membutuhkan
Tapi dia tuh paget kepada hal-hal yang tidak diperlukan.
Yang tidak prioritas.
Yang sekarang radianya kebetulan akan diberikan.
pusaka rahiang medang gumilang
pusaka rahiang medang gumilang
pusaka rahiang medang gumilang
Kehadiran masyarakat adat bagi Keraton Sumedang Larang.
Bukan hanya sebagai pelengkap eksistensi keraton.
sejak dahulu keraton sumedang larang memiliki hubungan dengan
Keraton Sumedang Larang memiliki hubungan.
Saling membutuhkan antara keraton dengan masyarakat.
antara keraton dengan masyarakat
Di masa lalu, keraton memberikan hak untuk mengelola.
Lahan pertanian dan perkebunan kepada masyarakat.

Yang hasilnya dibagi kepada masyarakat adat.
Hal ini pun masih terus berlangsung hingga saat ini.
Meski keraton bukan lagi menjadi penguasa.

Hal ini sesuai dengan filosofi Sunda Treat.

Yang di dalamnya terdapat karesian dan keramaan.
Yang berarti kesejahteraan dan kemakmuran.
Kerajaan itu kita mengabdi kepada rakyat. Ya.
Jadi cita-citanya leluhur saya dulu juga begitu.
Pengen meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Nah, itu bukti. Kita tidak dongeng nih.
Kalau itu kebanyakan klise ya.
Demi perjuangan, demi kepentingan rakyat.
Kakek saya udah membuktikan, kita punya sawah.
Hektare diberikanlah kepada penggarap-penggarap sawah.
Yang sekarang sampai sudah cucut buyutnya.
Jadi dari penggarap sawah kakek dulu.
Udah diturunkan kepada anaknya.
Diturunkan sampai cicit-cicitnya sekarang.
Tapi kita administrasi sempurna.
Nah, itu tiap 2 tahun sekali.
Dia mengadakan perjanjian.
Surat kontrak apa ya.
Satu bata cuma 2 kilo seperempat.
Untuk kerajaan ini.
Tapi kalau kita cuma 2 kilo seperapat per tumbak.
Itu dari dulu.
jalan jalan jalan
jalan jalan jalan
Puluhan prajurit perang atau biasa disebut Wirayuda ini.
Terlihat sedang berlatih di halaman Keraton Sumedang Larang.
Formasi ini merupakan formasi parade pasukan Wirayuda.
Yang biasa digunakan ketika perang di zaman dahulu.
Saat ini, Wirayuda diisi oleh anak anak muda.
Yang memiliki minat pada kebudayaan dan kesenian dari Sumedang Larang.
Meskipun keraton sudah tidak lagi memiliki kekuasaan secara politik.
Masyarakat adat masih tetap menghormati kehadiran keraton.
Keraton berubah peran menjadi pusat kebudayaan dan sejarah.
Kalau di sini tuh keratonnya nggak terbatas ya.
Keraton itu nggak terbatas.
Jadi lebih ke berbagi aja, berbagi pengalaman gitu kan.
Berbagi adat budaya gitu, saling belajar.
Kalau kita kan nggak terbatasnya.

kalau kita kan nggak terbatasnya gini loh
Ke sini ke keraton boleh gitu kan.
Mau main boleh, mau belajar boleh di sini.
Di keraton kan kita ada silat, ada banyak, ada golok juga gitu kan.
Masyarakat yang biasa juga dari luar keraton bisa ikut.
Di sini masih aktif di dalam keraton setiap minggunya.
Di sini ada kegiatan-kegiatan yang di mana ada kegiatan nari di sini juga.
Itu sebelum ada PPKM.
Seni budayanya dimajukan karena kita Sumedang sebagai pusat budaya Sunda.
Sebagai pusat kebudayaan Sunda di Jawa Barat.
Keberadaan Keraton Sumedang Larang diharapkan bisa mengisi ruang-ruang kosong dari kehadiran negara.
Khususnya untuk melestarikan kebudayaan.
Pasalnya, dengan menjaga budaya dan nilai leluhur.
Sama dengan menghormati perjuangan nenek moyang dan leluhur.
Dan bisa bermanfaat bagi masyarakat.
Intinya kami ini ada sebuah kaidah ya.
Memelihara nilai lama yang baik dan menggali nilai baru yang lebih baik.
Jadi yang lama yang baik kita pertahankan.
Tapi kita perspektif ke depan juga ada nilai yang baru yang lebih baik.
Kita aplikasikan juga dalam kehidupan kemasyarakatan dan pemerintahan ini.
Jadi sekali lagi fondasi kami itu dalam membangun Sumedang.
Pertama, agama akan mengarahkan.
Kedua, budaya down to earth akan membumi.
Yang ketiga, teknologi akan mengakselerasi.
Jadi arti pentingnya keraton ini bagian dari budaya.
Yang sudah ada sejak dulu dan ada nilai-nilai yang terpatri di dalamnya.
Yang kalau diimplementasikan dalam kehidupan keseharian.
Itu akan bermanfaat menjadi pemantik.
Sumber inspirasi dan motivasi untuk meningkatkan etos kerja masyarakat.
Keraton Sumedang Larang.
Merupakan aset kerajaan Sunda yang harus terus dilestarikan.
Masih adanya keraton.
Pusaka-pusaka masa lampau.
Dan kesenian tradisional.
Merupakan bukti adanya Keraton Sumedang Larang.
Yang merupakan penerus kerajaan Pajajaran di tanah Parahyangan.
Sekaligus bukti sejarah kebesaran budaya Sunda pada masa lampau.